Kalau lo jadi orang kagak pelit, Ip.
Arat, lu aja yang kagak punya nyali, kagak berani buru-buru.
Banyakan mikir.
Udah atuh be.
Ji, daripada salah-salahan.
Bagaimana kalau kita datang ke rumahnya Neng Ineke sama Neng Citra?
Kita bujuk supaya dia nggak jadi pindah.
Kalau ada penghasilan yang lumayan, mau?
Ya kalau lebih mapan secara penghasilan mau, Pak Haji.
Saya juga mau, Pak Haji.
Nyamber aja lu kayak gluduk.
Salim di tempat kerjanya.
Tapi mesti punya SIM A.
Dulu saya punya, Pak Haji.
Sekarang udah mati.
Dikubur di mana?
Daripada kita bengong.
Terus kita teh ngapain atuh?
Jadi maunya Babe sama Haji teh apa atuh?
Mau Ineke.
Kembaliannya belum ada.
Masa udah sayang gini gak ada kembaliannya baru narik?
Gak ada yang naik.
Kok nggak ada kembaliannya?
Tadi sih ada.
Cuman udah saya kasih ke istri saya.
Anu, nggak ada apa-apa.
Eh, Mbak Surti, Bang Deddy baru nyampe.
Dari kampung bini gua.
Dari Jogja, Kang.
Oh, dari Jogja.
Tapi saya sendirian.
Telepon temen lo dah.
Kamu udah lama nunggunya?
Enggak, baru kok.
Mau dianterin ke mana?
Mau bungkus apa makan di sana?
Mendingan makan di sana.
Kalau dibungkus, bakso itu nggak enak.
Mau tahu aja lu.
Bilang aja gue lagi sibuk.
Ya, Tis. Gua kagak bisa, gua lagi nganter kue. Abis ini mau ke Tanah Abang beliin baju buat emak.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pada belagu banget sih. Sipur kagak bisa, Ojak kagak bisa. Ya udah, bolak-balik.
Aja, Pak. Piye? Kagak usah, Mah. Mama naik motor aja sama Tisna. Papa biar jalan kaki. Papa.
Saya mau nganterin kue, Pok. Nganter kue? Jangan bohong loh. Beneran,
Jemuran gua. Enggak apa-apa, Pok. Berapa? Yang dikasih taunya berapa?
Coba kalau lo jadi orang kagak pelit, Ip.
Arat, lu aja yang kagak punya nyali, kagak berani buru-buru.
Banyakan mikir.
Udah atuh be, Ji, daripada salah-salahan.
Bagaimana kalau kita datang ke rumahnya Neng Ineke sama Neng Citra?
Kita bujuk supaya dia nggak jadi pindah.
Perasaan dari tadi kamu diem aja.
Kalau lagi makan emang pamali kalau sambil ngomong.
Maksud gue, kamu itu diemnya kayak orang yang banyak pikiran.
Ulu ulu Pak Haji, saya mah nggak tahu atuh.
Kan lu yang ngusulin kita ke kontrakan si Ineke.
Kalau Babeh mau ngomong apa, kan saya mah tidak tahu atuh.
Kalau gua gagu di sana, bagaimana?
Udah begini aja, Pak Haji.
Gini gitu Neng Ineke nggak usah pindah.
Yaudah, gue bakal ngomong begitu ke si Citra.
Gak boleh ngomong begitu.
Itu ngomongan gua buat Ineke.
Ineke. Lah, itu omongan lo ke si Ineke.
Gua kan ke si Citra.
Ah, lu ego.
Masya Allah, udah tuh udah ah.
Kamu beneran gak apa-apa?
Nggak ada orangnya kali, Be.
Kagak aktif, Rod.
Baterainya kali habis.
Barang barangnya masih ada enggak ya?
Barang barangnya masih ada.